Alat mekanis multiguna pedesaan yang 2018 lalu diluncurkan oleh Kementerian Industri Republik Indonesia.
Dengan berbekal mesin diesel, kini sudah punya versi elektriknya dengan nama e-Andes.
EMDes ini nantinya akan bisa digunakan masyarakat pedesaan untuk melakukan aktivitas niaga dari hasil pertanian dan juga perkebunan.
Sambil mendukung program pemerintah dalam menciptakan ekosistem kendaraan listrik di Indonesia.
Regulasi kendaraan bermotor listrik sudah dikeluarkan pemerintah melalui Peraturan Presiden Nomor 55 Tahun 2019.
Yang disahkan pada 12 Agustus 2019 lalu.
Hal ini menandakan telah dimulainya era baru kendaraan di Indonesia untuk mulai menggunakan energi yang lebih ramah lingkungan.
Salah satunya adalah alat mekanis multiguna pedesaan atau AMDES.
Yang pertama kali diperkenalkan oleh Kementerian Pertanian kepada publik di pameran otomotif GIIAS 2022.
Produk yang diciptakan untuk memenuhi kebutuhan angkutan niaga di pedesaan ini sebelumnya berbekal mesin diesel 650 cc satu silinder.
AMDES bertransformasi menjadi i-AMDES.
Yang menggunakan motor listrik 7 kW sebagai penggerak utamanya.
Sejumlah komponen dari versi bermesin dieselnya juga turut diganti.
Seperti ada instalasi kelistrikan, controller, dan juga baterainya yang menggunakan 12 pak baterai berjenis Valve Regulated Lead Acid atau VRLA.
Yang kita kenal dengan nama aki kering, berdaya 4,6 kWh.
Yang membedakan dari kendaraan listrik pada umumnya, e-Amdes berbekal genset range extender 3 kV ampere.
Yang berfungsi sebagai sumber tenaga cadangan.
Jika baterai utama kehabisan daya.
Kementerian Perindustrian belum menjelaskan berapa kilometer jangkauan kendaraan ini dalam sekali isi ulang baterai.
Belum juga dijelaskan berapa lama waktu pengisian ulang baterainya.
Meskipun mobil ini masih dalam tahap purwarupa, namun saya berkesempatan untuk menjajalnya.
Ketika memasuki AMDES ini,
Perangkat yang ada di dalam masih sangat sederhana.
Seperti tampilan speedometer yang menggunakan ponsel dan dashboard yang juga masih dalam tahap pengembangan.
Meski ini adalah mobil listrik yang biasanya bertransmisi otomatis,
Amdes justru mengaplikasikan tuas persneling yang terdiri dari 3 percepatan laju dan 1 untuk mundur.
Hanya saja, untuk memindahkan tuasnya, mobil Amdes diharuskan untuk berhenti terlebih dahulu.
IAMDES yang masih dalam tahap pengembangan ini
Dengan daya angkut mencapai 700 kg.
Jika sudah berhasil dikembangkan,
E-AMDES akan melengkapi varian AMDES lainnya.
Yang diprioritaskan untuk mengangkut hasil pertanian dan perkebunan di pedesaan Indonesia.